Sangka-sangka, ya Allah. Engkaulah pemilik dari segala rahasia.
Tidak ada yang tersembunyi dari matamu, ya Allah.
Tunjukkanlah yang benar itu benar, ya Allah.
Dan yang salah itu salah.
Aku mohon bersihkanlah namaku dari fitnah.
ya tuhan aku mohon
Maafin.
Sebaiknya kita beristirahat.
Benar-benar mereka sangat tidak bisa menghormatiku.
Sampai aku mendapatkan luka seperti ini, Kiamat.
Iya, Gusti. Alangkah baiknya kita cari tabib untuk mengobati luka dalam Gusti. Mari, Gusti.
Lihat saja nanti. Aku akan membalas semua perbuatan Walang Sungsang.
Kekuatannya semakin meningkat.
Mengalahkan aku dan Lawung Seta secara bersamaan.
Lawan aku dengan segala kemampuanmu yang kau banggakan.
Aku tidak akan segan-segan menghabisimu.
Jangan kau berkata sesuatu.
Yang tidak bisa kau lakukan.
Kau tidak bisa apa-apa.
Aku
Kau tidak akan bisa mengalahkanku.
Aku harus mengejar mereka.